Suasana haru tersaji saat sejumlah warga binaan lapas kelas 2A Bulakapal.
Berkomunikasi secara virtual dengan keluarga melalui sambungan video call.
Usai menjalankan sholat Idul Fitri.
Raut kesedihan pun terlihat di wajah para penghuni lapas.
Ketika meminta maaf ke orang tua masing-masing.
Di masa pandemi COVID-19, Lapas kelas 2 A Bulak Kapal mengeluarkan larangan kunjungan dari keluarga warga binaan.
Namun pihak lapas memberikan kesempatan kepada mereka untuk berkomunikasi dengan keluarga melalui bilik video call.
Yang telah disiapkan untuk melepas rindu.
Jadi upaya-upaya kita untuk tetap menjalin komunikasi di tengah pandemi ini.
Dengan keluarganya dan masyarakat di luar.
Ini sebenarnya kita setiap hari sudah memberikan pelayanan kunjungan online.
Berupa komunikasi menggunakan sarana online seperti video call.
Tapi kalau khusus untuk hari raya ini karena memang jumlahnya lebih banyak, kita tambah.
Selain memberikan kesempatan berkomunikasi dengan keluarga di momen Idul Fitri.
Warga binaan lapas kelas 2A Bulak Kapal.
Juga menerima pengurangan masa tahanan atau remisi khusus. Empat di